Sebuah gudang toko bahan bangunan di Bekasi, Jawa Barat terbakar hebat pada Minggu siang.
Banyaknya material yang mudah terbakar membuat petugas kesulitan memadamkan api.
Kebakaran diduga berasal dari hubungan arus pendek listrik di mes karyawan.
Api melalap gudang material bangunan yang berlokasi di Jalan Pahlawan, Durenjaya, Bekasi, Jawa Barat pada Minggu siang.
Kobaran api dengan cepat melumat isi gudang.
Kepulan asap tebal yang membumbung tinggi terlihat hingga jarak sekitar 5 km.
Petugas pemadam kebakaran dibantu warga terpaksa merobohkan tembok bangunan guna memudahkan proses pemadaman.
Banyaknya material bangunan yang berbahan plastik dan fiber membuat api sulit dipadamkan.
Sementara sejumlah karyawan berjibaku menyelamatkan barang-barang dan mobil truk.
Api dari sini, dari apa namanya, dari mes, konsleting listrik.
Awalnya api kecil-kecil, lama-lama besar.
Angin gede langsung merembet ke gudang sini, Mas.
Jadinya bahan ini bahan gampang terbakar.
Apabila ada api langsung menyambar. Gitu.
5 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk menjinakkan amukan si jago merah.
Api dapat dipadamkan setelah petugas berusaha selama 3 jam.
Selain kerugian barang dagangan bernilai ratusan juta rupiah,
Sebuah sepeda motor yang terparkir dalam gudang juga ikut terbakar.
Dedy Beben, Bekasi.